Kau mau ke mana? Aku ke mana kek?
Itu bukan urusan kamu.
Salam. Haikal, mau ke mana kamu? Hah? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Ngomong sama Pakde. Haikal, Haikal, Haikal, Haikal.
Silakan.
Coba lihat ke belakang. Ada Haikal sama Dodot lagi makan di situ. Tapi jangan sampai Kiai Amin.
Astagfirullahalazim. Mereka kok bisa ada di situ, Ustaz?
Nggak tahu itu. Oh, ya Allah. Bapak-bapak, berhubung Kiai Aminnya sudah hadir, acaranya kita mulai aja ya, Pak.
Silahkan Kiai Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu-ibu.
Sekalian yang sudah hadir dalam acara.
Dari yang punya hajat atau sahibul bait, Ibu Rina.
Akhirnya kita nyampe juga, Dot.
Iya, ini tadi makanannya enak.
Nungkubua.
assalamualaikum mas male
hai kalian berdua ikut
Dodot. Assalamualaikum, Ustaz. Kalian berdua ikut Ustadz ya.
Memakan makanan yang bukan hak kalian haram hukumnya.
Dan kalau kalian tidak diundang,
Maka makan makanan yang masuk ke perut kalian itu haram hukumnya.
Demi Allah, Pak Ustadz, saya diundang Pak Kiai.
Saya nggak percaya Haikal.
Kamu sudah berbohong lebih dari satu kali dua kali dengan yang ini.
Kalau kamu mau berbohong, jangan pakai nama Allah.
Jangan sebut-sebut nama Allah.
Gak mungkin Ustadz ngizinin santriwan atau santriwatinya keluar di pondok pesantren Kunanta.
Tanpa didampingi oleh ustadz atau ustazah.
Tadi kata Ustadz Musa terserah kami aja.
Eh, jangan tarik-tarik baju Ustadz.
Kita mau izin buat makan.
Udah makan tinggal makan aja.
Ini Ustadz mau ngantar Kiai Amin ke rumah sakit ya.
Kita tapi makan yang tara-tara, Ustadz.
Iya, terserah kalian.
Mau makan sekarang, besok, minggu depan, bulan depan, tahun depan.
Terserah kalau kalian kuat nahan laparnya ya.
Berarti diizinin kan, Pak Ustadz? Ya.
Ya masa mau makan nggak boleh diizinin?
Kita kelaparan dong.
Udah, ini Umi lagi keadaan genting.
ustadz pamit dulu ya assalamualaikum
Ya kalian kan minta izin mau makan.
Ya masa Pak Ustadz larang orang mau makan?
Makannya di dalam ruang lingkup pondok pesantren Kunanta.
Kalau kalian makannya di luar pondok pesantren Kunanta.
Yang artinya di rumah warga.
Haikal, dengarkan Ustadz Musa bicara dulu.
Bapak kecewa dengan kalian.
Karena kalian sudah berani melanggar larangan agama.
Ada kabar buruk, Pak Kiai.
Produk hasil kebun dan peternakan Kunanta.
Busuk dalam gudang.
Terima kasih ya.
Terima kasih dah.
Kalian itu sudah melakukan kesalahan besar.
Karena sudah berbohong untuk menutupi kesalahan kalian sendiri.
Apalagi kalian sudah mengucapkan.
Atas nama Allah.
Itu sebuah dosa besar yang kalian lakukan.
Maka dari itu kalian harus dihukum.
Pak Kiai jahat.
Kamu harus menerima hukuman ini.
Bukan untuk mencelakai kamu.
Tapi untuk pembinaan di hati kamu.
Agar kamu merasakan efek jerah.
Dan tidak mengulanginya lagi.
Kalian berdua denger kan?
Ulurkan tangan kalian berdua.

di video selanjutnya
Aku
Haikal.
tanper yang tidak ada
Astagfirullah.
Biar dia nanti sadar dengan sendirinya.
Karena kalau dikeraskan, dia akan lebih berontak lagi.
Aku ke mana kek?
Itu bukan urusan kamu.
Haikal.
Allah.
Maafkan Bapak ya.
Dodot habis dapat hukuman, Mi.
Kayak suara kenal tuh.
Suaranya Pak De kan?
Manggil Haikal jangan-jangan.
pak kai pamit dulu assalamualaikum
Kenapa kau malam-malam lari-lari?
Gak ada.
mau kemana kau
oh iya bener

Haikal.

Mau kabur dia rupanya.
Ada apa sih ini Pak De, Butet?
Haikal mau kabur.
Aduh, Pakde, kirain ada apa ya udah gak apa-apa, biarin aja.
Lagian dia nggak bakal bisa kabur.
Kan di depan ada Srikiti alias satpam yang jaga.
Kalau lompat pagar gimana?
Nah, kalau lompat pagar baru bahaya.
Itu namanya udah kabur.
Tangkap Haikal, tangkap.
Bosan sekali aku mendengar dia itu mau kabur.